Seperti inilah antrean kendaraan yang akan menyeberang menuju Pulau Sumatera melalui
Pelabuhan Merak di Banten. Antrean ini mengular hingga mencapai 2 km dari pintu Pelabuhan
Merak. Situasi ini terlihat sejak Kamis siang menuju sore. Petugas melakukan antisipasi kemacetan.
Dengan membuka dua akses jalur menuju Jalan Cikuasa. Sementara kantong parkir dermaga.
Pelabuhan Merak yang tersedia sudah tidak menampung karena kondisinya dipenuhi kendaraan.
Baik pribadi roda 4, roda 2, bus dan kendaraan berat truk. Sana mau exit.
Tol itu antriannya lambat, telat. Putar balik sih sempat pas suruh naik ke tol, terus putar balik lagi lewat bawah sampai 2 jaman tadi.
Sementara Kamis malam, kendaraan di ruas tol Jakarta Cikampek Karawang, Jawa Barat terpantau
Padat menjelang libur akhir tahun. Kepadatan terjadi di dua arah, baik dari arah Jabodetabek menuju
Jawa Barat maupun sebaliknya. Rangkaian kendaraan pun melaju dengan kecepatan di bawah sekitar
km per jam. Kondisi ini terjadi di ruas tol kilometer 56, tepatnya di wilayah Klari, Karawang.
Jawa Barat. Volume kendaraan didominasi oleh mobil pribadi dan bus antar kota.
Antar provinsi. Namun masih banyak truk besar melintas menambah panjang.
Kepadatan lalu lintas. Tim Liputan CNN Indonesia.